Menanggapi kasus jemaah haji ilegal, Dewan Perwakilan Rakyat mengusulkan pembentukan Badan Penyelenggaraan Ibadah Haji dan Umroh dan Badan Pengawasan Ibadah Haji dan Umroh.
Keberadaan dua badan ini sudah dimasukkan dalam draft rancangan Undang-Undang Penyelenggaraan Ibadah Haji dan Umroh.
Dalam rapat kerja bersama antara Komisi 8 dengan Kementerian Agama, Kementerian Luar Negeri, dan Kementerian Perhubungan.
Belum dicapai titik temu mengenai pembentukan badan tersendiri mengurus persoalan haji dan umroh.
Rapat hanya menyepakati pembentukan panitia kerja RUU penyelenggaraan haji yang diketuai Sodik Mujahid.
Sodik mengatakan revisi Undang-Undang Nomor 13 Tahun 2008 tentang Haji dan Umroh dibutuhkan agar pelayanan haji semakin baik.
Revisi mengakomodasi dibentuknya Badan Pengelolaan Keuangan Haji dan Pengawasan.
Sejauh ini, hampir 70 tahun kita melaksanakan haji, masih terulang lagi kesalahan-kesalahan berulang yang elementer.
Ini antara lain yang memberi semangat kepada teman-teman untuk membentuk BPH itu.
Tinggal nanti kita uji lebih detail koordinasi dengan BPKH, Badan Pengelola Keuangan Haji.
Dalam RUU ini yang diinisiasi oleh DPR diusulkan agar penyelenggaraan ibadah haji itu dilakukan oleh badan tersendiri di luar pemerintah.
Yang di mata pemerintah ini adalah usulan yang harus betul-betul dicermati betul.
Karena pemerintah berpandangan bahwa.
Sejak dulu kala haji itu merupakan tugas nasional.
Di mana tanggung jawabnya itu di tangan pemerintah.